Saya teh nyari anak majikan saya, namanya Neng Dea.
Kayak kita nggak, Om?
Kita suaranya saja sudah beda.
Ya, ke mana ya? Kok bisa hilang begitu aja?
Dea. Lihat tuh. Tuh.
Begitu.
Gue jadi inget nih kisah dongeng.
Dia lagi masak kentang.
Terus kentangnya dibagi-bagiin deh sama anak yang diculik dia.
Udahlah, lo gak usah banyak berfantasi.
Yeay, siapa juga yang mau lama-lama di sini?
Dea, udah dah, lu gak usah nakut-nakutin kita.
kenapa ini kelompok
Kalau enggak, kita tinggalin dia aja lah.
Jangan, tadi mereka gimana?
Ya mau gimana lagi?
Ya udah, kita cari aja dulu dia.
Gue kagak mau balik sama lu.
Gue nanti bisa mati berdiri di sini.
masa sih bisa kekunci sendiri
Ngapain juga aku sirik sama kamu? Tipe aku tuh beda. Bukan.
Dilanjutin apa gimana nih? Ya, lanjutin.
Lanjutin, ayo, ayo, ayo. Terusin dong.
Oke, jadi Masa sih bisa kekunci sendiri?
nulisan yang ada di ceritanya tuh

Saya tidak mau tahu, pokoknya Mang Karya harus susul dia. Lagian saya juga sudah 3 hari.
Mang Karya pulang dulu ke Bogor, setelah itu susul dia ya. Iya, Tuan. Tuan, Nyonya teh nggak jadi ke Singapura? Nggak jadi. Udah sana deh. Iya, Nyonya. Tuan, saya teh pamit dulu. Udah aja deh semua. Boy, boy, boy. Boy, boy. Boy, sekarang
Makin gak enak nih perasaan gua. Balik aja yuk. Hanya kita harus cepet cari.
Pintu keluarnya. Ayo. Semua gara-gara
Rumahnya tuh kok serem banget.
Kumaha ieu teh nya?
Bulu kuduk tuh jadi merinding.
Malah bau kentang.
Tuan teh nyariin, Neng.
aku betul betul merinding
Mamang teh jadi ngeri.
Tuan teh nyariin, Neng.
Aduh, di mana tuh, Neng?
Saya teh nyari anak majikan saya.
Kita suaranya saja sudah beda.